Saudara, polisi menggerebek lokasi penyekapan seorang perempuan di sebuah apartemen di kawasan Kemayoran, Jakarta Pusat.
Selain menyelamatkan korban, polisi juga menangkap dua orang pelaku penyekapan.
Unit Reskrim Polsek Kemayoran menggerebek sebuah kamar apartemen mewah di kawasan Kemayoran, Jakarta Pusat.
Di dalam kamar, polisi mendapati korban dalam kondisi terluka dengan tangan dan kaki terikat.
Menurut polisi, aksi penyekapan terjadi pada Senin lalu.
Satu pelaku berhasil ditangkap di lokasi kejadian.
Sementara pelaku lain, yakni pelaku utama, diringkus di Stasiun Gambir saat hendak melarikan diri keluar kota.